Sementara itu Presiden Joko Widodo menegaskan akan memberi sanksi bagi industri yang tidak memasang scrubber atau alat pengendali pencemaran udara.
Kebijakan itu ditetapkan sebagai upaya memperbaiki kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Joko Widodo saat melakukan kunjungan ke SMKN Jateng Semarang Rabu pagi. Mampu tidak dipungut biaya dan justru
Menurut Jokowi, penanganan polusi di Jakarta perlu dilakukan bersama, mulai dari beralih ke transportasi publik hingga menanam pohon.
Pemerintah pun telah melakukan modifikasi cuaca, pengecekan emisi kendaraan, hingga pengawasan ke industri dan PLTU.
Sanksi pasti dan bisa ditutup.
Saya kemarin di rapat sudah sampaikan.
Mau memperbaiki, tidak pasang scrubber, tegas untuk ini.
Karena harga kesehatan yang harus kita bayar itu sangat mahal sekali.